Jagoan semua. Mau jadi jagoan? Hah? Mau jadi jagoan? Ini cewek-cewek pakai pikiran. Kamu saya hukum. Pak, saya cuma ngelakuin ini doang, Pak. Tidak ada. Siapa pun yang buat kekacauan di sekolah ini harus saya
Ini kesempatan aku buat cari perhatian sama.
Michelle. Saya cuma ngelakuin ini dong, masa dihukum lagi sih, Pak? Ah, Pak Togar.
Mohon dipertimbangkan lagi, Pak. Apalagi yang mau dipertimbangkan? Kau pikir ini jualan

Mungkin dia bisa belajar dari hukuman-hukumannya itu, Pak. Eh, kau dengar, Rifki? Kau dengar dia bicara? Kau hari ini.
Ini anak baik ini. Punya prestasi yang baik. Pernah mengharum.
Ini. Makanya kau kumaafkan. Ah, sekarang kau harus berterima.
Kasih sama si Aldino. Karena dia sudah membela kau.
Empat orang jangan bubar. Sini. Ini saya bilang ya sama kalian ya. Kalian ini.
Gue harus tahu mereka mau ngomong apa.
Ibu mau bicara sebentar.
Ngapain sih main pergi gitu aja?
Lu kenapa sih peduli banget?
Suka-suka gue loh.
Gue mau pergi kek, mau enggak kek, mau stay kek, terserah gue.
Iya, gue juga serius.
Udah nempatin janji.
Asal lo tau ya.
Selama gue hidup baru hari ini.
Gue dipermaluin di depan banyak orang.
Puas lo sekarang?
Gue harus latihan bareng sama Rifki.
Gue seneng banget deh. Sekarang lihat tuh, si Rifki udah mulai nyalahin Michelle.
Berarti masih ada kesempatan dong buat lo ngedeketin Rifki.
Udah, pepet aja sebelum lo nyesel loh.
Lagian kayaknya lebih cocok lo deh sama Rifki daripada Michelle.
Rifki udah cabut belum ya?
Kalau dia nggak ada di sini, paling udah dicabut ke tongkrongan anak IPS.
Ale batul sudah. Kita langsung cabut ke sana ya.
Gue nebeng ya.
Lo ada nomornya Rifki gak?
Daripada nanti jadi masalah toh, lebih baik jang ganggu. Itu beta punya tamang.
Apaan sih?
Gue kan mintanya ke Riva, bukan ke lo.
Nona e, gara-gara nona toh ajak Rifki pergi bolos di jam istirahat.
Makanya beta pung tamang itu dapa hukuman.
Jangan-jangan ini semua juga gara-gara lo lagi.
Masalah Rifki jadi complicated begini? Sampai-sampai bokapnya Rifki jadi ikut terlibat, tau gak?
Dan Rifki terpaksa ngerendahin harga dirinya depan temen-temennya.
Kalau nggak tahu apa-apa, bisa diem gak sih?
Gak usah nuduh yang enggak-enggak.
Udah, lagian yang Rifki lakuin tuh bener kok.
Demi kebaikannya dia juga kan?

ya langsung aja
ya udah siap